Beginilah aktivitas Mamah Nabhan.
Warga Purwakarta, Jawa Barat saat mengisi waktu di rumah.
Di tengah pandemi COVID-19.
Ibu rumah tangga yang sebelumnya berjualan mie ayam dan bakso bersama suaminya ini.
Sengaja memilih berhenti berjualan lantaran sepi pembeli.
Sekaligus mengikuti anjuran pemerintah untuk tetap diam di rumah selama wabah. Yes.
Sejak awal wabah virus corona melanda,
Mamah Nabhan mulai membeli benih lele untuk dibudidayakan di ember.
Bagian atas ember sengaja ia tanami kangkung dengan memanfaatkan air dalam ember ikan lele.
Sebagai media sekaligus sumber pupuk alami.
Hasilnya, kini tanaman kangkung maupun ikan lele sudah bisa dipanen untuk dikonsumsi sendiri. Badag.
Tanpa harus keluar rumah.
Kalau kangkung sih setiap 2 minggu sekali bisa dipanen. Kalau lele.
Harus usianya.
3 bulan.
Selain memelihara ikan lele dalam ember yang dipadukan dengan tanaman kangkung.
Mamah Nabhan juga memanfaatkan lahan sempit di samping rumahnya.
Untuk menanam cabai, serai, salam, hingga lengkuas.
Alhasil, keluarga Mamah Nabhan juga bisa memenuhi kebutuhan bumbu dapurnya tanpa harus keluar rumah.
Sambil berharap pandemi COVID-19 dapat segera berakhir agar hidup dapat kembali berjalan normal.
Dian Firmansyah, Purwakarta.